Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Binjai, Sumatera Utara.
Proses mengulek akan membuat rempah-rempah.
Suasana Ramadan sendiri ya sebenarnya kurang kerasa ya, di sini lebih biasa-biasa aja.
Mungkin kan lu ngeliat dari pinggir lapangan ada Daniel Wenas.
Tapi kalau misalnya kebutuhannya memang lebih banyak,